Artinya selama dua periode Joko Widodo ini, Menteri Sosial terlibat kasus korupsi dua kali.
Gitu di rumah Ciganjur haul Gus Dur juga dilarang dong gitu.